Sejumlah kendaraan dan bangunan di PT Mitsubishi Chemical Indonesia.
Yang berlokasi di Kelurahan Gerem, Kota Cilegon, Banten, tertutup debu.
Usai terjadi ledakan pada Rabu subuh. Mobilnya udah kayak.
Akibat ledakan itu, 6 orang dilaporkan terluka.
Mereka merupakan karyawan dari Depot Pertamina Tanjung Gerem.
Yang berada tepat di samping pabrik kimia.
Berdasarkan hasil pemeriksaan polisi, ledakan berasal dari pipa.
Karena adanya perbedaan suhu pada tabung reaktor.
Polda Banten menurunkan tim kimia, biologi, dan radioaktif.
Untuk memastikan kandungan zat kimia yang tercecer.
Adanya tekanan dari reaktor untuk membuat zat kimia bahan polyester, benang.
Yang disebut PTA.
Pada reaktor tersebut kemudian dialirkan melalui pipa menuju filter.
Di pipa inilah kemudian terjadi kebocoran.
Adapun manajemen perusahaan PT Mitsubishi Chemical Indonesia.
Mengaku akan bertanggung jawab penuh terhadap dampak yang ditimbulkan.
Kami akan kooperatif dan mendukung semua penyelidikan yang memang harus dilakukan.
Karena ini memang kita juga sama-sama agar tidak terjadi lagi ke depannya.
Kita untuk Pertamina kita sudah komunikasi langsung dengan manajemennya.
Jadi nanti apa yang menjadi dampak di sana akan menjadi tanggung jawab kami.
Kami sudah komitmen dengan manajemen mereka.
Jadi nanti dari manajemen Pertamina akan komunikasi langsung dengan kami.
Sementara kalau untuk masyarakat, kami sudah komunikasi juga dengan Pak Lurah.
Apabila nanti ada keluhan, Pak Lurah akan menyampaikan ke kami.
Suara ledakan terdengar oleh warga hingga radius 10 km.
Ledakan juga mengakibatkan bau menyengat yang mengganggu pernafasan.
Kendati demikian, belum ada laporan masyarakat yang mengeluhkan sakit.
Alhamdulillah dari pengurus lingkungan belum melaporkan adanya korban di masyarakat.
Tapi mungkin harapan besar dari masyarakat kami, mudah-mudahan peristiwa seperti ini bisa tertanggulangi dulu.
Ada sedikit bau menurut laporan dari masyarakat.
Tapi ya alhamdulillah sejauh ini memang kami belum menerima laporan terkait adanya korban yang jatuh sakit.
Atau pingsan dan lain sebagainya.
Imbas ledakan di pabrik kimia yang memproduksi bahan plastik dan benang itu,
Aktivitas pekerjaan di wilayah tersebut dihentikan sementara.